Insya Allah nanti malam cuy mau ngasih kepastian.
Alhamdulillah, kamu teh hebat cuy.
Semoga lancar ya.
Iya, Mak Bos.
Kamu itu anak buah emak.
Jangan deket deket sama Dede.
Nanti dijadiin anak buah.
Siap, Mak Bos.
Bantu-bantu emak di belakang.
Pacarnya Aa ya?
Bukan pacar Aa.
Dulu sih ya, dulu banget.
Itu memang pernah.
Naksir sama Aa.
Udah punya pacar.
Aa teh nggak mungkin juga.
Cici seneng sama cowok yang setia.
Aa teh sekarang udah bubaran.
Perempuan teh di mana aja sama.
Gak pernah menghargai kesetiaan.
Gak semua perempuan.
Kayak gitu, A.
Udah punya pacar?
Masa perempuan secantik Cici teh belum punya pacar?
Eh, Cici biasanya pulang kerja teh jam berapa?
Kalau semuanya udah habis.
Palingan sore Cici udah pulang.
Sore udah pulang?
Boleh nggak nanti malam Aa teh main ke rumah Cici?
main ke rumah
Main ke rumah?
Hmm?
Si Aceng nyari rumah buat mertua saya di mana?
Jangan-jangan dari warung remang-remang lagi.
Prabut, bapak-bapak, prabut.
Udah habis nih dagangannya.
Kalau habis transferan.
Banyak yang borong perabotan.
Ini saya mau belanja lagi.
Siapa tahu masih ada yang mau.
Siapa tahu masih ada rejeki, Kang.
Saya jalan dulu, Kang.
Bapak-bapak, perabot yuk.
Kalau gitu A minta nomor teleponnya ya.
Kamu juga simpan nomor telepon Aa tuh.
Sini, Aa aja yang masukin.
Jualan susu lagi dia.
Aa teh lagi ada kerjaan.
Masukin aja dulu teleponnya.
Terima kasih banyak ya.
Mama harus kembali pulang ke Arab Saudi.
Mama harus cepat cepat kerja agar cutinya mama tidak berkurang.
Jadi insya Allah nanti Idul Fitri kita berkumpul lagi ya, sayang.
Mama bangga sama Jennifer.
Jennifer rajin belajarnya, rajin sekolahnya.
Mau tahu nggak, Mama punya satu rahasia.
Jadi nak, membaik atau memburuknya papa itu semua tergantung Jennifer.
Kata Bu Guru Yola, Jeniper bisa jadi dokter nih.
Nanti Bu Dokter Clara bagaimana?
Oh, setelah Dokter Clara pindah.
Setelah Jeniper besar.
Kamu mikirnya kejauhan, Kum.
Kita ini sudah mentok, Doi.
Tidak bisa ke mana-mana.
Anak anak kita bisa membuat perubahan.
Perubahan dari kecil jadi besar ya, Kum.
Anak-anak kita masih punya kesempatan, Doi.
Mereka masih kecil.
Kita harus didik anak-anak kita dengan baik, Doi.
Kita tidak boleh melakukan kesalahan, Doi.
Emangnya kita punya kesalahan apa?
Kamu teh sekarang udah gak pernah ke Ciraos lagi, cuy.
Udah lama deh.
Kangen juga sih pengen ke sana.
Tapi udah gak kayak dulu.
Sekarang semua orang teh pada sibuk.
Lagian cuy teh sekarang mau fokus aja dulu.
Saya juga pengen berkeluarga.
Kamu teh serius sama.
Nah iya itu Mimin.
Kamu teh serius?
Ya atuh serius pisan.
Insya Allah nanti malam cuy mau ngasih kepastian.
Kamu teh hebat cuy.
Semoga lancar ya.
Kamu itu anak buah emak.
Jangan deket-deket sama Dede.
Nanti dijadiin anak buah.
Bantu bantu emak di belakang.